Aku nggak bisa cerita ke Mas Iksan.
Kalau aku sudah menyetujui permintaan Prabu Wijaya untuk menyerahkan Amira.
Mas Iksan bisa marah sekali kalau tahu hal itu.
Aku harus tunggu waktu yang tepat.
Kalau mau cerita.
Udah.
Itu kan cuma mimpi. Ya, itu.
Gak mungkin kejadian.
Gak mungkin menjadi.

Kita kan tahu Amira sangat sayang sama kita berdua.
Kamu jangan kamu pikirin ya.
Aku kasih tahu sesuatu sama kamu.
Supaya kamu gak sedih.
Mas Iksan akhirnya ajarin tos itu juga ke aku.
Padahal aku pikir itu cuma untuk miliknya berdua dengan Amira.
Tos ini bikin kamu gak sedih. Ya.
Mas Iksan.
Papa pergi sama Amira ke Pandeglang.
Mungkin Amira mau ketemu ibunya di Pandeglang.
Terus ya Tuan.
Ya, Tuan nemenin.
Mungkin Non ngerasa bahwa Tuan lebih sayang sama Amira daripada sama Non.
Zaira takut, Ma.
Zaira takut kalau.
Kalau apa kata Mama Lea dan Kak Mesya itu benar, Ma.
Kalau sekarang papa itu lebih sayang sama Amira.
Dan sekarang Papa udah gak peduli lagi sama aku dan Kak Mesya.
Mama dan juga Mama Lena, Ma.
Zaira takut, Ma.
Zaira takut kalau Amira akan benar-benar ngerebut papa dari Zaira.
Sebenarnya Zaira nggak mau Ma ngerasa kayak gini.
Zaira ngerasa jahat, Ma.
Tapi Zaira nggak bisa nahan diri Zaira untuk nggak berpikiran seperti ini, Ma.
Kamu tuh gak perlu dengar omongannya Mama Lena sama Mesya.
Mereka itu sengaja ngomong gitu biar kamu ngerasa sedih.
Biar kamu gelisah.
Mana mungkin sih, Zaira, Papa itu bisa lebih perhatian sama Amira daripada kamu.
Iya, Ma, Zaira tahu kok, Ma.
Tapi kayaknya papa sekarang lebih dekat sama Amira dan.
Sekarang Zaira udah ngerasa jauh, Ma, sama Papa.
Cemburu itu hal yang wajar.
Asal jangan berlebihan.
Sampai kamu akhirnya mikir buruk tentang Papa.
Kalau sekarang papa itu kelihatan lebih perhatian ke Amira.
Mungkin karena Amira baru aja tinggal di sini.
Dan sekarang Papa pergi berdua ke Pandeglang sama dia.
Mungkin aja karena keadaannya mendesak, Zaira.
Aku tadi juga udah bilang begitu sama Non.
Udah jangan nangis ya.
Sebentar lagi Papa juga pulang.
Nanti kamu rasain deh, kamu lihat.
Nggak beda kok.
Ya, Papa tetap perhatian sama kamu.
Kamu jangan takut.
Non tetap lebih cantik dari Amira.
Ya mana ada sih seorang ayah dia pasti ingin.
Gitu, dan Tuan Prabu kan sering bilang kalau Non itu.
Yang paling cantik.
Ya selama ini sih saya nggak pernah dengar kalau Tuan bilang Amira cantik.
Jadi ya, Non tenang aja, Non.
Tuhan pasti lebih sayang sama Non.
Tapi sebenarnya aku juga heran.
Untuk apa ya Mas Prabu temenin Amira segala mencari Utari?